Dari Partai Gerindra, Muhammad Taufik mengaku siap menjadi Wakil Gubernur DKI Jakarta menggantikan Sandiaga Uno.
Jika diusung dan diusulkan oleh partainya.
Muhammad Taufik menjelaskan penetapan Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Harus melalui rapat paripurna DPRD DKI Jakarta setelah ada nama yang diusulkan oleh partai-partai pendukung.
Sejumlah nama dari partai pendukung seperti PKS dan Gerindra sudah mengemuka.
Namun hingga kini belum ada nama yang masuk ke DPRD DKI Jakarta.
Taufik mengatakan jika namanya diusulkan oleh Partai Gerindra untuk menggantikan Sandiaga sebagai Wagub DKI.
Ia siap mengemban amanah ini.
Saya kira Gerindra sampai dengan hari ini belum membahas itu. Kenapa? Karena menurut kami nggak elok. Kok buru-buru banget gitu loh. Kok nafsu.
Kalau kita bahas sekarang, seolah kita menjadi senang.
Sandi meninggalkan kursinya itu. Ini kalau istilah orang meninggal itu kuburannya.
Masih basah, belum kering kok udah ribut gitu loh. Siap, Bang, siap, Bang. Siap. Tapi abang siap, Bang? Saya kira Sebagai kader partai pasti selalu siap gitu. Siap ya, Bang?
Kalau itu saya disorong oleh partai, ya saya siap.